Mulai hari ini tanggal 1 Juni 2016, bus APTB dilarang masuk jalur bus Transjakarta.
Kebijakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini menuai beragam keluhan dari penumpang APTB.
Kosong dan lengang.
Inilah situasi di dalam bus APTB pada Rabu pagi ini.
Kebijakan Pemprov DKI Jakarta yang melarang bus APTB masuk jalur bus Transjakarta.
Membuat bus APTB sepi penumpang.
Para sopir dan kondektur pun pasrah kehilangan penumpang.
Bus APTB dari berbagai wilayah penyangga ibu kota ini pun
Kini terpaksa masuk tol dalam kota dan hanya keluar di pintu tol Semanggi.
Tak hanya awak bus, penumpang APTB juga mengeluhkan kebijakan ini.
Enaknya dengan APTB masuk jalur tol itu kan sekarang dalam kota macet banget.
Nah, jadinya jadi lebih lama waktu tempuhnya gitu.
Pelarangan ini merupakan upaya Pemprov DKI Jakarta menggabungkan operator APTB.
Dengan PT Transportasi Jakarta.
Guna memenuhi kebutuhan sarana transportasi serupa APTB,
Pemerintah mengoperasikan bus Trans Jabodetabek.
Ruli Kurniawan, Jakarta.